Kenapa kau menolongku?
Bukankah aku ini orang jahat?
Setiap diri pada manusia mempunyai kebaikan.
Kebaikan itu tertutupi oleh ambisi.
Tolong lepaskan aku, Paman.
Hamba minta tolong kepadamu.
Agar hamba bisa lepas dari penjara ini.
Alhamdulillah kekunci.
Jadi kau ingin menggunakan jurus
Dulu kita pernah bertarung.
Dan kau menggunakan jurus itu.
Sudah menyempurnakan jurus pencabut roh.
Kau baru saja merasakan jurus Patra Hikmah tingkat ke-8.
Kau dengan jurus Patra Hikmah tingkat.

Aku
kau dengan jurus patriot matiga ke sepuluh
Ayah, ayah tidak apa-apa.
Kita harus menghadapinya bersama.
Maju kalian berdua.
Biar aku selesaikan semuanya.
Aku harus cepat-cepat menolong Rara.
Aku harus membantu Karara.
Di mana mulut besarmu itu?
Yang kau bilang akan menghabisi kami.
Kau sebelumnya tidak sekuat ini.
Karena ayahku sudah mengajarkanku.
Jurus Patra Yukma tingkat ke-10.
Sekarang.
Kau tak mau.
Lawan aku sekarang.
Demi penghormatanku padamu.
Dan membalaskan dendam.
Kuberikan serangan terakhir.
Untuk membalaskan dendam.
Habisi dia, Ayah.
Jangan sakiti dia.
Bagus kau ada di sini.
Aku akan membunuh kalian berdua.
Jadi ini jawabannya.
Itulah kenapa ibu merobek lembar ketujuh.
Dan bukan lembar yang lain.
Mengapa dia bisa menghadang?
Serangan dari kita.
Jadi ayah juga tidak tahu.
jadi ayah juga tidak tahu
Jurus apa yang dia keluarkan?
Jurus yang dia keluarkan adalah jurus Patra Hikmah tingkat.
Tapak Saketi.
Semestinya, jurus Patra Hikmah tingkat ketujuh tidak ada apa-apanya.
Dibandingkan jurus Patraikma tingkat ke-10 yang sudah kita kuasai.
Kenapa kau menolongku?
Bukankah aku ini orang jahat?
Setiap diri pada manusia mempunyai kebaikan.
Hanya saja kebaikan itu tertutupi oleh ambisi.
Juga dengan cara kau memegang janjimu.
Apakah manusia memiliki arti?
Aku habiskan dalam kejahatan.
Aku akan mati dalam keburukan.
Kau akan selamat.
Tidak ada yang pernah bisa selamat dari pukulan Patra Hikmah tingkat ke-10.
Begitu juga dengan aku.
Dengan cara apa pun.
aku tidak akan pernah bisa selamat
kau tak akan dapat selamat
aku akan nyambung hari ini
kau tidak akan bisa selamat